Nah, sektor wisata di tiga Gili di Lombok mulai direhabilitasi, salah satunya di Gili Trawangan.
Nah, bagaimanakah geliat wisata di Gili pasca gempa? Berikut liputannya.
Beranjak dari Sembalun, Lombok Timur, kami menuju pulau eksotis Gili Trawangan.
Sejak eksodusnya ribuan wisatawan pasca gempa yang mencekam,
Salah satu kawasan Tiga Gili di Lombok Utara yang menjadi andalan destinasi wisata itu.
Lumpuh total bak pulau mati.
Selamat datang di Gili Trawangan.
Tapi kini lihatlah rupa Gili Trawangan.
Percepatan normalisasi pariwisata terus digiatkan.
Agar bisa mengembalikan semangat dan mental industri wisata Gili.
yang menjadi ujung tombak perekonomian Nusa Tenggara Barat. No, we live in Mexico, and in Mexico it happens all the time. So we're really not afraid of it. It's like no big deal. I mean, it seems like there was some pretty impact, a pretty like big impact, but let's hope we have a hotel. We actually didn't check if everything was okay. I mean, the hotel seems to be okay, and we just risked it. Let's
See how much of it is open, how much of it is available, we don't know. It's an adventure for us. Sudah pulih, sudah bangkit, dan sudah bisa dinikmati banyak orang lagi sih, itu aja.
Sudah nggak ngerasa takut lagi.
Udah nggak ngerasa takut lagi.
Perekonomian mulai pulih, namun rasa trauma untuk kembali beraktivitas di pasar.
Masih belum hilang.
Mereka masih bertahan berjualan di tepi pantai, termasuk Juhaina.
Ya masih sih trauma-trauma sebentar, tapi karena saya kepikiran untuk anak-anak saya.
Akhirnya terus ke sini jualan.
Kalau udah bagus mungkin ada pasar di dalam, kita masuk di dalam.
Tidak takut lagi?
Kalau teman-teman masih ke dalam, tetap kita tetap ke dalam.
Kalau masih di sini.
Di sini.
Memang saat saya datang sini, turis sudah mulai banyak berdatangan.
Setelah gempa memang menurun cukup drastis.
tapi kemungkinan peluang untuk turis turis berdatangan lagi satu bulan
Sidomu juga mulai hilir mudik mengantarkan turis.
Tak hanya itu, alat transportasi.
Tradisional itu juga sibuk mengangkut material bangunan untuk perbaikan.
Sebagai pulau tanpa polusi kendaraan bermotor.
Selain alat berat yang beraksi, tentu langka melihat mobil pick up ada di Trawangan.
Untuk membersihkan puing-puing bangunan sisa gempa.
Mobil diizinkan masuk di dalam batas waktu tertentu.
Akan dipertahankan. Hasil rapatnya kemarin mau dirobohkan semuanya, tapi pengurusnya bertahan.
Berapa biaya ongkosnya merobohkan gitu ya. Karena ini masih cukup kuat ya, Pak? Ya masih kuat ya, ini kan sudah diuji sama.
Kubah yang jatuh itu masih dia bertahan gitu. Tapi aman tidak, Pak? Ini masih beton seperti ini. Aman dia nanti kan mau.
Di anu, suntik caranya. Sebagai komoditas unggulan, Tiga Gili akan terus memulihkan.
Sendiri menghidupkan kembali wisata di Gili. Lombok mulai kembali bangkit. Masa rekonstruksi fisik.
Sarana dan prasarana dan juga objek wisata yang kemarin runtuh karena gempa mulai dipulihkan.
Kembali. Perlahan tapi pasti, Lombok akan kembali kuat.
Dan bangkit seperti sedia kala.